Sementara itu ada yang berbeda di Setu Babakan hari ini karena sebanyak 1.000 anak dari sejumlah RPTRA di Jakarta menari budaya Betawi dalam gelaran Setu Babakan Menari.
Gelaran ini sekaligus menyambut kedatangan para atlet dan delegasi Asian Games 2018 yang bertandang ke Setu Babakan.
Iring-iringan pemain Tanjidor dan Marawis riuh di perkampungan budaya Betawi Setu Babakan Minggu pagi.
Tak seperti biasanya, hari ini belasan atlet dan ofisial peserta Asian Games 2018 bertandang ke Kampung Betawi ini.
Tak hanya tanjidor, atraksi palang pintu berupa adu silat dan pantun meriah menyambut rombongan.
Kemudian kita ajak mereka menari bersama para penari yang sudah dari pagi memang acara ini menunggu ya.
Kemudian nanti kita akan ajak mereka untuk workshop membatik Betawi.
Rombongan atlet dan ofisial peserta Asian Games ini juga disambut oleh tarian Setu Babakan yang ditarikan oleh lebih dari 1.000 anak.
Atraksi budaya ini juga makin seru dengan iringan gambang kromong khas Betawi.
Rombongan pun antusias untuk menari bersama.
Oh, it's such a wonderful country. What really
Touches me is the people who are so warm and friendly and so hospitable.
Meski tak banyak diikuti para atlet dan tim ofisial, antusiasme rombongan mencicipi jajanan dan makanan khas Betawi juga sangat tinggi.
Cita rasa Indonesia yang kaya rempah tampak cocok di lidah mereka.
Kunjungan ini pun ditutup dengan workshop membatik dengan pola ondel-ondel khas Betawi.
Miladia Rahma, Jakarta.
Produser lapangan CNN Indonesia Syarah Mediana di kawasan perkampungan budaya Setu Babakan, Jakarta.
Syarah, ini para atlet dan ofisial sudah berada di mana?
Dan kalaupun tadi Anda sempat menyaksikan, ada atraksi apa saja yang dihadirkan di sana?
Ya, baik Rian, selamat sore.
Ya, pada saat ini atlet-atlet yang berlaga di Asian Games sedang berkunjung di dalam untuk melihat-lihat di museum, melihat budaya Betawi.
Dan tadi seperti yang sudah dijelaskan juga memang ada iring-iringan.
Iring-iringan budaya begitu dibuka dengan acara palang pintu dan lain-lainnya.
Dan untuk mengetahui lebih jelas lagi seperti apa sebenarnya kegiatan yang dilakukan oleh para atlet hari ini.
Sekarang saya sudah bersama narasumber.
Bapak Saiful Amri, betul?
Saya Saiful Amri, kebetulan di sini saya Kasubag TU UPK PBB.
Persiapan kita untuk menghadapi tamu-tamu dari atlet Asia Games ini.
Sebetulnya sudah.
Minggu yang lalu, karena kebetulan juga di samping adanya kunjungan dari Asian Games.
Atletnya juga kita memang punya juga kegiatan yang namanya Situ Babakan Menari.
Jadi tadi pagi begitu kita ada Situ Babakan Menari.
Kita sambut para atlet di depan, di lobi tadi dengan palang pintu.
Begitu masuk palang pintu, kita hantar ke belakang, lalu mereka mengikuti workshop.
Misalkan workshop membatik, terus juga di sana juga ada kerak telur segala macam.
Dan mereka mengikuti secara intens dan sangat luar biasa menariknya sekali gitu.
Dan jumlah atlet yang tadi pagi itu berjumlah 16 orang.
Itu dari Malaysia, dari Cina, dari Uzbekistan, ada 4 negara.
Lalu di paruh kedua ini kan dibagi dua ya, betul ya?
Di paruh kedua ini ada dari mana saja nih atletnya?
Iya, lalu kebetulan jam 1 siang tadi kita kebetulan ada dua shift.
Kita kedatangan tamu dari atlet-atlet Asian Games juga itu berjumlah 29 orang.
Lalu kita sambut dengan penampilan kesenian reguler.
Tadi ada musik gambang kromong dan mereka ikut bernyanyi.
Mereka bernyanyi, artinya menyanyikan lagu walaupun belum bisa lagu Betawi.
Tapi mereka coba bagaimana mengikuti.
Lalu mereka setelah itu dipakai untuk pakai baju Betawi.
Mereka pakai baju adat Betawi dan mereka sangat foto bersama-sama.
Lalu mereka ikut workshop membatik, bikin batik, dan itu sangat luar biasa, mereka senang.
Dan juga mereka mencicipi makanan-makanan Betawi, khas Betawi.
Misalkan itu ada laksa, ada toge goreng, ada kerak telur.
Mereka mencoba semuanya.
Ini yang paling mereka gemari ini dari semua kegiatan yang ada, kira-kira apa tuh Pak yang paling antusias mereka?
Yang mereka sangat antusias adalah begitu mereka pakai baju Betawi, mereka ikut bernyanyi.
Gitu, mereka nyanyi. Itu sangat luar biasa karena mungkin sebuah ciri khas Betawi mereka gunakan gitu.
Ini menjadi sangat luar biasa.
Dan mereka juga membatik juga sangat antusias gitu pada saat membatik.
Nah, makanan yang mereka suka adalah kerak telur, karena itu kan pizzanya orang Betawi.
Bapak nih sebagai budayawan Betawi.
Juga nih Pak, kira-kira Bapak melihat bagaimana sih perasaan Bapak melihat budaya Betawi diapresiasi oleh para atlet dari luar negeri?
Ya, artinya saya sebagai juga asli orang Betawi, juga kebetulan karena saya juga banyak meneliti tentang Betawi.
Artinya bagaimana Betawi dilihat bukan skala nasional aja tapi skala internasional.
Artinya bagaimana nanti Betawi ini berbicara untuk bicara tingkat internasional.
Karena buat apa pergi ke kota kalau cuma beli sawi.
Buat apa tinggal di kota Jakarta kalau kagak cinta budaya Betawi?
Itu kan tanam sawi kudu diairin, petik pepaya di pagi hari.
Budaya Betawi kudu dilestariin, kalau bukan kita siapa lagi?
Jadi artinya saya pikir dengan kedatangan-kedatangan para atlet Asian Games ini.
Ini kan mengangkat harkat martabat seniman Betawi juga, mengangkat budaya Betawi juga saya pikir.
Baik, terima kasih banyak Pak Saiful.
Semoga minggu depan tetap jalan ya Pak programnya.
Satu saya pesan.
Jadi artinya masyarakat luas kalau mau lihat kesenian Betawi.
Kalau mau lihat kesenian-kesenian yang juga hampir punah di Situ Babakan.
Situ Babakan adalah perkampungan budaya Betawi.
Ini artinya tupoksinya melestarikan budaya Betawi yang mau punah, yang baru juga muncul.
Itu tetap kita angkat.
Di sinilah tempatnya gitu.
Terima kasih.
Pak Saiful.
Ya, demikian Rian Hasri laporan dari saya di lapangan.
Kembali pada Anda.
Baik, Nona Syarah.
Minum teh sereh campur selasih Syarah Mediana.